Mau ya, Pak, ikut kecipratan juga.
Biar jadi orang kaya gitu.
Pak. Ikut-ikutan.
Pak Bimo.
Atas nama pribadi dan juga warga.
Mohon dimaafkan kalau kita sudah salah tuduh.
Polontong kita teh berani-beranian menuduh Pak Bimo itu menjadi pelakunya.
Hah, aku punya ide.
Di aku cemeran gak?
Cemerlang dong, Dam.
Cemen deh, nggak mau keluar.
Nggak seru tahu.
Satu.
Sini dong kalau berani kejar aku. Sini. Ada badut. Ah, sini hantu badut kalau berani. Sini sama aku nih.
Mana ya?
Ya.
Lepasin! Oh, lepasin! Lepasin! Ah! Kita harus pergi dari sini.
Kalian anak-anak nakal mau ke mana? Hah?
Kamu gendut mau ke mana kamu?
Hah? Hah? Mau ke mana?
Aduh.
Siapa lu? Kenapa lu bikin rusuh di kampung ini?
Ayo.
Aduh.
tuh ada saya
Sikut.
Tarjo. Tarjo. Ternyata ini yang dicari-cari.
Di TV kemarin.
Gue harus sembunyiin ini duit.
Waktu itu duit itu gue tanam.
Bener, nggak salah.
Duit itu gua tanam di sini.
Tapi kenapa sekarang jadi rumah ya?
Gua harus takut-takutin semua warga.
Agar mereka semua nggak curiga kalau gua mau ngambil duit yang ada di tempatnya Pak RT.
Kami ucapkan terima kasih.
Atas bantuan kalian kepada kepolisian.
Orang ini memang buronan yang selama ini kami cari.
Sudah, Pak Polisi.
Langsung dibawa saja ke kantor polisi.
Dan mendapatkan hukuman yang setimpal.
Bikin pusing aja.
Bawa aja dia, usir dia dari kampung ini. Betul.
Pak Polisi langsung aja dikasih hukuman yang berat.
Karena udah menculik anak-anak.
Termasuk anakku yang paling cantik.
Iya bener udah Pak Polisi udah bawa aja lah.
Pak.
Hukumannya pasti akan ditambah.
Karena dia sudah berusaha kabur dari tahanan.
Kalau begitu, kami permisi.
Mari Pak, selamat bertugas, Pak.
Makan tuh cariannya.
Saya benar-benar nggak tahu kalau di rumah saya itu ada uang 1 M.
Mau saya beliin cilok 1 M, coba segimana?
Merencanakan untuk memakan uang haram.
Eh, orang yang senang memakan uang haram.
Nanti bisa bisulan seumur hidup.
Udah mendingan saya mah gaji segini aja nggak apa-apa.
Yang penting mau berkah.
Iya bener banget, Pak RT.
Saya juga mau ya, Pak.
Ikut cepretan juga.
Biar jadi orang kaya gitu.
Saya juga mau, Pak.
Atas nama pribadi dan juga warga.
Mohon dimaafkan kalau kita sudah salah tuduh.
Polontong kita teh berani-beranian menuduh Pak Bimo itu menjadi pelakunya.
Tapi sebenarnya bukan Pak Bimo.
Tolong persahabatan kita.
Jangan sampai hancur hanya untuk masalah ini.
Iya, Pak RT.
Saya mengerti kok tentang keresahan warga soal badut itu.
Tapi yang jelas semua ini bukan ulah saya, Pak RT.
Dan saya juga tidak melakukan pesugihan hantu badut, Pak RT.
Iya, tenang aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Aku bawain kamu kue ulang tahun.
Buat gantiin kue ulang tahun Zara yang Rafa rusakin.
Ya Zara, ini tanda permintaan maaf.
Baik.
Ya udah deh gini aja.
Kalian di sini, nanti tante bikinin minuman ya.
Ah, lucunya kuenya.
Unyu.
Makasih ya teman-teman.
Semoga kita bisa saling menjaga.
Dan kita harus jaga persahabatan kita.
Selamat ulang tahun, Zara.
Ulang tahun Zara.